Untung sekarang ada Ceu Edo.
Jadi akang makannya bukan cuma telur ceplok, kerupuk, sama kecap.
Gimana nggak cuma telur ceplok kerupuk sama kecap?
Akang kalau dibikinin sayur sop, sayur lodeh, atau soto Bandung nggak pernah dimakan.
Kalau rasanya nggak seperti sayur sop, sayur lodeh, atau soto Bandung yang umum.
Mau saya beliin obat?
Kopi atau obat?
Iya, terima kasih, Pak.
Terima kasih, Kang.
Mau lihat senyum kamu.
Apa kabar, Kopral?
Baik juga, Kopral.
Masih latihan tinju?
Mau ikut gabung dengan jadi Kodam?
Siap kok.
Saya doain. Terima kasih.
Istri saya kena rajia.
Pakai motor nggak punya SIM.
Dia harus sidang.
Saya takut istri saya di penjara.
Kalau masalah nggak punya SIM.
Paling disuruh bayar denda ke negara.
Nggak sampai masuk penjara.
Oh, gitu ya?

Mulai besok saya mau ikut latihan tinju lagi.
Terserah, bukan urusan saya.

Kamu jangan langsung duduk.
Pesan kopi dulu.
Udah gue kontak padahal.
Ya, udah tampak.
Sekarang kamu sibuk apa sih?
Aku gak bisa jelasin pekerjaan aku sama teman aku itu apa.
Jangan-jangan bisnis narkoba ya?
Terus kerja apa dong?
Kamu gak perlu tahu lah.
Oke, kita nggak perlu tahu.
Tapi kita cuma butuh gerakan dan ide-ide baru dari kamu.
Biar lebih gampang juga nyari job.
Kemarin Jupri datang.
Menurut Akang gimana?
Dia yang ngasih tahu yang ngehajar kamu itu si Ujang.
Sampai kamu harus dikirim ke Cimande.
Habis itu dia dihajar si Ujang.
Karena dianggap telah berkhianat.
Terus dia menghilang.
Dia balik ke profesi awal.
Jadi penari latar.
Dia boleh gabung lagi.
masih sed olabilir masukan lagi
artinya cas hani kau
biar kebanyakan orang hati versucht

Kamu berani melawan Murad sama Pipit.
Kalau sama Pipit saya masih berani.
Tapi itu juga paling main belakang.
Maksudnya saya serang dari belakang, Bos.
Kalau berhadapan-hadapan, saya berani.
Tapi ada resiko kalah.
Kalau sama Murad?
Kalau sama Murad, saya nggak berani, Bos.
Dia itu bukan orang, Bos.
Dia patung batu yang hidup.
Udah habis gorengannya?
Buang ke tempat sampah.
Ini masukin ke mana? Organik atau non organik?
Nama teteh siapa?
Kalian sudah 3 hari praktek kerja lapangan.
Tapi belum menghasilkan apa-apa.
Seolah-olah keterampilan yang sudah saya berikan sia-sia.
Dewi masih di Jakarta?
Kamu gak ada komunikasi lagi?
Sejak dia ngasih kabar pacaran sama orang Bekasi.
Dia bukannya pacaran sama kamu.
Itu cuma kemauan saya aja.
Bukan kemauan dia juga.
Saya bertepuk sebelah tangan.
Kita ulang sekali lagi pelajarannya.
Kamu lihat situasi dan kondisi.
Begitu kondusif, kamu langsung kasih kode dengan menggaruk garuk hidung.
Selesai Endang memberikan kode, kamu langsung beraksi.
Sekarang kita coba.
Kamu masih nganggur?
Biar cuankinya saya aja yang bayar.
Kan kamu yang sudah kerja, sudah seharusnya begitu.
Andaikan yang duduk di posisi kamu dan yang senyum itu Dewi.
Bakso cuanki ini pasti lebih gimana gitu.
Berhayalnya nanti aja.
Cepat habisin bakso cuankinya.
Saya harus kembali lagi ke kantor.
Kita praktek kerja lapangan lagi.
Saya tahu. Kenapa kamu marah? Kiri, kiri, kiri. Halo? Halo, tadi kamu ke pasar? Enggak. Besok? Enggak tahu. Kalau besok.
kali ini kamu jalankan perjalanan lewat sana

Enggak juga sih. Berarti gak masalah kan aku ngirim rangina.
Sama papi kamu biar.
Walaupun kamunya nggak ada, terus kamunya juga nggak tahu. Terserah kamu aja deh. Kamu kalau senyum jangan terlalu manis. Kasihan saya, nanti tergoda. Apa sih?
Kita bikin macet kota Bandung.
Ah enggak, Papi mah di rumah aja.
Om Bagja mau ke sini.
Kamu ajak si Amin aja.
Suruh dia nyupir.
Si Imas diajak.
Kasian dia di dapur terus.
Kamu betah di Jakarta?
Biasa aja itu gimana?
Betah, tapi kadang-kadang kangen Bandung.
Kangen Bandung atau kangen seseorang yang ada di Bandung?
Jangan mancing-mancing deh.
Deh.
Kamu kan bukan ikan.
Teh Kinasih, suaminya, anak anaknya, sama Teh Kirani juga mau jalan jalan ke Jalan Riau.
Jalan Riau itu panjang.
Saya yang nyupir.
Nanti posisi terakhir saya kasih tahu.
Ganggu orang tidur aja.
Anak, menantu, sama cucu Kang Bahar mau ke Jalan Riau. Pengawalan.
Anak menantu sama cucu Kang Bahar mau ke Jalan Riau. Pengawalan.
Tanggung, Kang. Sebentar lagi saya udah mau menang.
Jangan sampai sepatu saya ikut ngasih perintah.
Satu, dua, tiga, empat, lima.
Ngobrolnya udahan yuk.
Sebelum bekas cubitannya nambah jadi 10.
Kamu marah ya?
Kamu terlalu cantik untuk tidak dimaafkan.
Gombal kan nggak melanggar hukum.
Mana? Belum ketemu. Cari.
Lagi dicari.
Mau beli jaket ya?
Cuma mau lihat-lihat aja.
Ya, sehat alhamdulillah.
Badan rasanya tambah berat.
Kurangi makan nasi, Kang.
Mungkin Akang kurang gerak.
Kurang keluar tenaga.
Jadi makanan yang masuk tuh.
Numpuk jadi lemak.
Olahraga itu nggak usah yang berat-berat.
Nggak usah yang susah-susah.
Jalan santai aja keliling kompleks.
Niat mah sudah ada.
Kalau badan Akang terus membesar.
Akang nggak akan bisa keluar masuk pintu itu.
Cerah.
tapi kalian semua
Gak tahu.
Warna apa? Merah. Kalau baju papa?
Disuruh cari anak-anak.
Malah dianya yang gak ada.
Gak bosen di rumah terus, Kang?
Justru saya males lah keluar.
Diem di rumah.
Ya, sambil menghafal.
Surat-surat pendek lah.
Ada sama ibu bapaknya.
Sejak Ece nggak ada.
Akang pensiun dari bisnis.
Biar masuk surga.
Kalau kita berbuat baik.
Yang punya pikiran dan perasaan.
Memang harus.
Kalau kita sholat.
Memang karena kewajiban kita.
Bukan buat masuk surga.
Itu kata guru kita dulu, Kang.
Apa? Saya mau lapor kenapa Akang marah.
Kenapa, Kang? Gara-gara kamu telepon.
Anak, menantu, sama cucunya Kang Bahar masih terpantau aman.
Sekarang mereka sudah keluar dari FO.
Pantau terus sampai mereka pulang.
Posisi yang bos tinggal belum ada gantinya.
Dik Dik, Murad, Pipit, posisinya sama, langsung di bawah Kang Mus.
Kamu sudah masuk di antara mereka.
Sudah ada persetujuan dari Kang Mus.
Kalau nanti Muslihat bisa kita tendang, kamu jadi bosnya Dik Dik, Murad, dan Pipit.
Saya nggak terlalu muda, Bos.
Masih terlalu muda.
Itu artinya kamu hebat.
Anak, menantu, sama cucunya Kang Bahar sudah sampai di rumah.
Saya sama Iwan menunggu perintah selanjutnya.
Beli kubalok buat saya.
Kita disuruh beli kue balok.
Kamu aja yang beli.
Kamu gak mau?
Yaudah, gak apa-apa.
Biar saya aja yang beli.
Tapi saya mau lapor Kang Komar dulu.
Bapak ngebentak Bebep?
Maafin papa ya, Bebep.
Maafin Papa, Bebep.
Tadi ada apa nelpon papa?
Bebep gak mau ikut sidang gara-gara ditilang.
Bebep gak berani masuk tempat sidang.
Papa aja berangkat.
Mana bisa begitu.
Ini urusan hukum, Bebep.
Nanti persoalannya makin panjang.
Bebep tetap berangkat.
Nanti Papa temenin.
Saya bukan bebek.
Saya jadi malu.
Kakek dibeliin apa, Keo?
Ini buat kakek.
Udah mau nganterin aku.
Harusnya aku yang.
Nanti sore aku mau balik ke Jakarta loh.
Aku tunggu kamu balik lagi ke Bandung.
Aku pulang dulu ya.
Wah, habis belanja ya, kok nanti gak diajak?
Kamu kan punya acara sendiri.
Menurut kamu, Papi cocok nggak pakai ini?
Wow, Papi kelihatan ganteng.
Kamu sudah hampir seperempat abad jadi anaknya papi.
Baru tahu kalau papinya ganteng.

dia sudah berubah
satu lagi ya
Satu lagi ya. Iya.
Teh.
Papi itu dulu waktu muda ganteng kayak bintang film.
Pantesan mami mau sama papi. Padahal kan mami jauh lebih muda.
Ini bagus nih.
jual nih jual
Bapak kalau lagi ada anak-anak sama cucu-cucunya kelihatan bahagia ya.
Kalau anak-anak sama cucu-cucunya ke Jakarta, kelihatan sedih lagi.
Di situ terkadang Amin ikut merasa sedih.
Lagi.
butuh tuh orang emas
Ini keberhasilan pertama kalian.
Tapi jangan merasa puas dulu.
Jangan pernah merasa hebat sebelum bisa mencopet 10 dompet per hari.
Sekarang kalian boleh pulang.
Besok kita ketemu lagi.
Di jam dan tempat yang sama.